Penyandang masalah kesejahteraan sosial yakni gelandangan dan pengemis di Kota Bandung menjadi sorotan terutama jelang Ramadan.
Dinas terkait Kota Bandung sering menangkap para penyandang masalah sosial ini, namun mereka sering kambuh dan tertangkap lagi setelah dilepas.
Penertiban pengemis dan gelandangan terus dilakukan oleh Satpol PP Kota Bandung dengan melakukan razia.
Hasil dari razia selanjutnya akan ditangani oleh Dinas Sosial untuk diberikan pembinaan selama 7 hari, lalu dikembalikan kepada keluarganya.
Namun di lapangan, tak jarang Dinsos menemukan PMKS yang sama ketika melakukan operasi.
Padahal PMKS tersebut sudah menjalani pembinaan.
Menurut Dinas Sosial, hal ini terjadi dikarenakan mengubah pola pikir PMKS tidaklah mudah.
Dan inilah yang masih menjadi tantangan bagi Dinsos untuk terus melakukan evaluasi.
Kami rutin sekarang.
Lebih optimal untuk mengadakan patroli terhadap tempat-tempat yang diduga berkumpulnya para PMKS.
Terutama di perapatan-perapatan yang sudah kita pantau.
Contohnya adalah di Gatsu, Pasteur, terus di daerah Soekarno-Hatta, terus di Laswi ya.
Terus daerah timurnya ada di Ujung Berung dengan daerah Cibiru.
Dinas juga berharap warga Bandung ikut berperan dalam menangani para penyandang.
Masalah sosial ini.
Salah satu caranya dengan tidak memberi uang kepada para pengemis.
Si orang yang pemakai jalan yang pakai mobil itu jangan memberikan.
Karena kalau memberikan itu pasti menjadi cedera buat mereka.
Ah, kita selalu dikasih ya.
Padahal pemerintah kota kan tidak istilahnya mah tidak memperbolehkan untuk memberikan uang kepada PMKS ya.
Dengan adanya antisipasi dari dinas terkait, diharapkan
Di Kota Bandung jelang Ramadan tidak meningkat.
Pasalnya, warga Bandung kerap kali terganggu.
Sekarang di sini kayaknya jarang sih, biasanya banyak di sini.
Tapi ya sekarang lihat aja kayaknya sekarang kosong.
Udah lama juga sih nggak ada.
Saya masih sering lihat.
Masih suka minta-minta juga, Kang?
Kalau minta-minta sih relatif, ada yang minta, ada motifnya masing-masing.
Ganggu nggak, Kang, dengan keberadaan PMKS yang suka minta-minta maksa misalkan?
Tapi kalau misalkan dia stay di situ sih nggak masalah.
Yang penting dia nggak minta-minta secara paksa ke kita.
Ada yang kayak gitu.
Terutama di perempatan sini kalau misalkan kondisi panas atau hujan.
Penanganan masalah PMKS di Kota Bandung telah tercantum dalam Peraturan Daerah Nomor 24 Tahun 2020.
Tentang penyelenggaraan dan penanganan kesejahteraan sosial.
Kiki Haryadi, Bandung.